Sementara Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif merespon keputusan Hakim Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat.
Yang memvonis bebas ex Dirut PLN Sofyan Basir atas tuduhan kasus korupsi dalam pusaran kasus pembangunan PLTU Riau I.
Laude menyatakan bahwa KPK akan mempelajari lebih lanjut isi vonis tersebut sebelum mengajukan banding untuk membuktikan bahwa tuduhan yang dilayangkan KPK adalah benar.
Kita baru tahu juga sekarang dari teman-teman bahwa pengadilan memutuskan seperti itu, nanti jaksa KPK akan melaporkan kepada kami.
Dan setelah itu kami akan mendiskusikan secara internal.
Dan biasanya sih saya tidak bisa bisa mendahului apa, tetapi kami akan berusaha semaksimal mungkin untuk bisa membuktikan.
terima kasih ya